Pemerintah akan menambah daftar harga acuan bahan pokok yang diatur dalam Peraturan Menteri Perdagangan.
Kemarin beberapa waktu lalu pemerintah mengeluarkan harga cabai ya. Sekarang kita lihat.
Pemerintah berharap hal ini dapat meredam gejolak harga, khususnya harga bahan pokok.
Pemerintah telah mengeluarkan aturan melalui Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 63 Tahun 2016. Itu.
Peraturan ini berisi soal penetapan harga acuan pembelian di petani dan harga acuan penjualan di konsumen mulai 9 September 2016. Harga sawi yang semula Rp2.000 menjadi
Dengan harga acuan, pemerintah mengklaim bisa lebih cepat meredam gejolak harga.
Kementerian Perdagangan berencana menambah 4 atau 5 komoditas harga acuan yang masih dalam proses evaluasi dengan berbagai pihak.
Sebelumnya, komoditas cabai dipastikan akan dihapus dari 7 daftar harga acuan dalam Permendag nomor 63 tahun 2016.